Alunan lagu Heal the World milik Michael Jackson ini dibawakan dengan merdu oleh 7 orang dokter yang bertugas di beberapa kota di Indonesia.
Bahkan di negeri kincir angin Belanda.
Mereka juga bertugas dalam penanganan COVID-19 di lokasi masing-masing.
Video ini diunggah di akun Instagram @amazingmentor milik Dr. Andika Sediawan yang ternyata dulunya merupakan manajer dari para dokter ini.
Dalam captionnya, Andika menuliskan bahwa para vokalis dalam video ini dulunya merupakan binaan.
Dalam grup nasyid dari Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran Bandung bernama Alveoli yang dibentuk tahun 2009.
Alveoli bahkan pernah menjadi juara satu nasional Lomba Nasyid se-Indonesia.
Kenapa alveoli begitu penting? Karena alveoli adalah tempat bertukarnya oksigen dan karbon dioksida di paru-paru Anda.
Alhamdulillah kami telah menjadi dokter dan ditempatkan di berbagai tempat di Indonesia untuk juga memberantas COVID-19.
Cover lagu Heal the World dari Michael Jackson ini kami persembahkan untuk para dokter dan tenaga.
Jaga kesehatan di mana pun Anda berada untuk tetap semangat dan menjaga kesehatan teman-teman.
Dan buat masyarakat Indonesia, yuk jaga kesehatan, yuk jaga imunitas tubuh, yuk jaga jarak.
Jangan sampai Anda, saya, kita semua menjadi korban karena kelalaian kita. Stay at home.
Kini Erwin, Tri, Andri, Yodi, Romi, Subi, dan Tommy menjadi dokter di garda terdepan melawan virus corona.
Andika menutup captionnya dengan.
Dari dokter untuk Indonesia dan dunia.